Di Jazirah Arab, unta seolah menjadi ikon yang tak terlepaskan.
Keberadaannya mampu menarik wisatawan yang berkunjung ke Timur Tengah.
Sejumlah peternakan unta tak hanya menjual unta,
Namun juga susu unta yang sudah terkenal khasiatnya.
Unta termasuk salah satu hewan khas gurun yang istimewa.
Dikaruniai struktur tubuh yang khas,
Unta mampu bertahan hidup di tengah panasnya gurun yang menyengat.
Unta bahkan mampu berjalan jauh.
Tanpa makan dan minum selama 8 hari di tengah suhu gurun yang mencapai 50 derajat Celcius.
Tubuh unta yang berpunuk berfungsi sebagai penyimpan cadangan makanan.
Lemak yang tersimpan di punuk unta akan diubah menjadi air.
Sehingga unta tak akan kehausan.
Sejak zaman dulu, unta menjadi alat transportasi penting pada jalur perdagangan gurun.
Bahkan hingga sekarang masih banyak pedagang yang menggunakan unta.
Untuk mengangkut barang dagangan.

membuatnya lebih mudah dibandingkan dengan hewan lain
Khusus di wilayah Timur Tengah.
Unta umumnya disembelih sebagai hewan kurban dibanding hewan lain.
Seperti sapi atau kambing.
Badan Pangan Dunia FAO menobatkan susu unta sebagai susu hewan yang paling sehat.
Sementara penelitian oleh pakar diet Pusat Medis Universitas Negeri Ohio.
Di Amerika Serikat, Lori Chong.
Menunjukkan banyak manfaat yang diperoleh susu unta.
Seperti menambah daya tahan tubuh.
Dan menghindari dari penyakit seperti diabetes dan jantung.
Susu unta memiliki kandungan vitamin, mineral, dan imunoglobin yang tinggi.
Susu unta mengandung laktosa 4,46 gram per 100 gram susu.
Lebih rendah dibandingkan susu sapi.
Yang memiliki 5,26 gram per 100 gramnya.
Kandungan berbagai mineral seperti kalium, magnesium, besi, tembaga,
Mangan, natrium, dan seng.
Pada susu unta lebih tinggi ketimbang susu sapi.
Susu unta merupakan makanan pokok suku Baduy sejak ribuan tahun silam.
Para penggembala unta dapat hidup dengan hanya meminum susu unta.
Ketika menggembalakan unta dalam waktu dan jarak yang jauh.
Peternakan unta juga menjadi salah satu lokasi yang bisa menarik wisatawan untuk berkunjung.
Seperti peternakan unta di kawasan Ridan, Madinah.
Yang letaknya tak jauh dari Jabal Magnet.
Di tempat ini pengunjung bisa mencicipi dan membeli susu unta.
Untuk satu botol susu unta berukuran 330 hingga 350 mm.
Harganya dibanderol sekitar 5 rial atau 18.000 rupiah.